Sony Sumarsono mulai menjalani hari pertama sebagai pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta.
Menggantikan Basuki Cahayapurnama yang cuti kampanye.
Tugas pertama Sony pada Jumat pagi adalah menjadi inspektur upacara peringatan.
Hari Sumpah Pemuda ke-88 di lapangan Irti Monas, Jakarta Pusat.
Ini merupakan kali pertama bagi pejabat di Kemendagri itu.
Bertemu langsung dengan ratusan pegawai negeri sipil Pemprov DKI Jakarta.
Dalam pidatonya, pria 57 tahun ini menegaskan bahwa dirinya siap bekerja.
Menggantikan Basuki Cahayapurnama dan membuka jalur komunikasi yang baik dengan bawahannya.
Selain itu, Sony memastikan bahwa ia akan meneruskan program-program.
Yang telah berlangsung di Pemprov DKI Jakarta.
Kehadiran saya di sini pada hakikatnya adalah.
Melanjutkan kebijakan dan program Bapak Gubernur petahana.
Bapak Basuki Cahayapurnama dan Bapak Jarod.
Saifullah, mudah-mudahan di dalam mengisi kekosongan ini.
Program-program dan kebijakan yang telah ditetapkan.
Saya berniat untuk melanjutkan.
Sehingga kelak kemudian hari setelah 3,5 bulan.
Beliau kemudian masuk kembali program berkelanjutan.
Produser lapangan CNN Indonesia Dea Kartika di Balai Kota Jakarta saat ini.
Apa kemudian yang dilakukan Sony Sumarsono?
Di hari pertamanya menjabat sebagai PLT Gubernur DKI Jakarta.
Reinhard, selain tadi dalam upacara peringatan Sumpah Pemuda ke-80.
Di lapangan RT Monas, Jakarta Pusat.
Sony Sumarsono mengungkapkan bahwa ia berjanji akan melanjutkan program-program.
Yang sebelumnya sudah dilakukan, sudah direncanakan oleh
Basuki Cahayapurnama dan juga Jarod Saiful Hidayat.
Tadi dalam pidatonya Sony Sumarsono juga menegaskan
Bahwa ia ingin menjaga.
Netralitas bawahannya, yaitu adalah PNS di Pemprov DKI Jakarta.
Menjelang Pilgub DKI Jakarta yang nanti akan berlangsung pada bulan Februari 2017.
Karena kita tahu bahwa ini menjadi sebuah PR yang penting.
Bagi Sony Sumarsono untuk menjaga netralitas PNS.
Dan ia mengungkapkan bahwa ia akan terus mengawasi PNS di Pemprov DKI Jakarta.
Untuk tidak bermain politik praktis dalam Pilgub DKI.
Yang nanti akan berlangsung pada bulan Februari tahun depan.
Dan selain itu memang Sony Sumarsono hari ini dijadwalkan akan memenuhi undangan.
Dari DPRD DKI Jakarta untuk silaturahmi sekaligus terkait dengan.
Pembahasan APBD DKI Jakarta pada tahun 2017.
Dan tadi setelah menjadi inspektur upacara ditemui wartawan di lapangan.
Inti Monas Jakarta Pusat, Sony mengungkapkan betapa pentingnya.
Hubungan harmonis antara Pemprov DKI Jakarta sebagai eksekutif dengan DPRD DKI Jakarta.
Dan berikut merupakan statement dari Sony Sulistiono. Namun undangan mendadak dari DPRD untuk paripurna, dan saya kira itu kita ikut.
Dulu apa istilahnya undangan-undangan yang mendesak dulu sebenarnya, sehingga agendanya saya ikuti formalnya.
Dulu, karena apa pun juga DPRD adalah mitra kerja kita, komunikasi antara pemerintah provinsi dengan
DPRD provinsi ini harus baik karena apa pun juga unsur pemerintahan daerah.
Sebagai DPRD adalah mitra kerja kita.
Saya kira saya akan mengutamakan dulu jam 1 kalau tidak salah.
Paripurna DPRD dalam rangka mungkin reses atau masukan-masukan reses dan seterusnya.
Tidak hanya tadi membahas soal netralitas PNS yang ingin dijaga sekali oleh Sony Sumarsono.
Jelang Pilgub DKI Jakarta yang nanti akan berlangsung pada bulan Februari.
Sony Sumarsono juga menggarisbawahi bahwa hari ini ia mengungkapkan akan melakukan komunikasi.
Dengan maksud kami dengan Pemkot Bekasi Jawa Barat, karena kita tahu sebelumnya ada gesekan antara Pemprov DKI Jakarta.
Dan juga Pemkot Bekasi, Jawa Barat. Dan Sony Sumarsono ini nanti akan segera berkomunikasi.
Ini merupakan salah satu pesan yang disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta yang sedang cuti saat ini.
Yaitu Gubernur Ahok yang mengungkapkan bahwa penting menjaga hubungan antara Pemprov DKI Jakarta.
Dengan Pemkot Bekasi ini terkait dengan pengurusan sampah yang saat ini berada di Bantar Gebang, Bekasi, Jawa Barat.
Secara teknis apakah kemudian Ahok akan tetap melakukan pengawasan terhadap kegiatan dan juga kebijakan-kebijakan?
Akan diambil oleh gubernur penggantinya, Sumarsono.
Ya, Reinhardt, memang betul sekali.
Kemarin Ahok mengungkapkan bahwa dirinya percaya dengan kemampuan.
Yang dimiliki oleh Sony Sumarsono karena melihat background dari Sony Sumarsono sebagai Dirjen Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri Republik Indonesia.
Tentunya Ahok percaya dengan segala hal yang diambil oleh Sony Sumarsono.
Karena dari peraturan pemerintah sendiri mengungkapkan di situ tertulis bahwa PLT Gubernur DKI Jakarta.
Tetap harus berkomunikasi dengan Mendagri saat ini, yaitu adalah Cahyokumolo tentunya.
Komunikasi-komunikasi.
Antara PLT Gubernur DKI Jakarta itu Sony Sumarsono dengan Basuki Cahayapurnama tetap berlangsung.
Namun Basuki Cahayapurnama sendiri kemarin mengungkapkan bahwa ia percaya dengan segala keputusan dari Sony Sumarsono.
Karena memang beberapa kali Sony Sumarsono mengungkapkan komitmennya bahwa akan meneruskan program-program yang telah dicanangkan oleh Ahok dan juga Jarod. Reinhardt.
Baik, terima kasih Dea Kartika langsung dari Balai Kota Jakarta.